Sementara itu, pasca aksi demo 22 Mei, kondisi Jakarta mulai kembali normal.
Gubernur Jakarta Anies Baswedan menyampaikan bahwa Jakarta sudah aman dan mengapresiasi pasukan Oranye yang sigap selama demo berlangsung.
Saya berkali-kali menyampaikan bahwa Jakarta kondisinya tenang.
Ruas Jalan Thamrin dan beberapa jalan di sekitar Tanah Abang, Petamburan, Selipi.
Di situ sempat ada ketegangan.
Tapi sekarang hari ini semuanya sudah relatif tenang.
Karena itu saya menganjurkan kepada seluruh warga Jakarta berkegiatan seperti biasa.
Teman-teman pasukan kebersihan DKI itu bekerja non-stop.
Dan memang diinstruksikan untuk berada di lokasi non-stop.
Meskipun personalianya diganti.
Karena bagaimanapun juga masa kerjanya.
Jam kerjanya ada batasnya.
Tapi kita hadir di sana hampir praktis 24 jam.